Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay.

Rai. Ayo, Rai. Jangan sampai lepas, Rai. Tarik yang kencang.
Sepertinya suara itu tidak.
Yang dikatakan olehmu. Namun dari mana asal?
Ah, tolong! Raka! Raka, tolong! Rai, di depan ada jurang, Rai. Kamu bisa mati, Rai, kalau masuk ke dalam jurang.
Sepertinya suara itu dari sana, Paman.
Kita harus melihatnya. Kok ke sana? Bukannya ke sana? Wah, salah nih. Tolong, Raka! Tolong! Raka, tolong!
Akhirnya aku berhasil menangkapmu.
Gusti. Terima kasih, Ki Gendeng. Maaf, Gusti.
Ibunda. Putraku, putraku Surawisesa. Ibunda, Ibunda. Ibunda.
Akhirnya aku bertemu denganmu.
Syukurlah kau selamat, putraku.
Aku menyayangimu, Ibunda.
Aku juga sangat menyayangimu dan merindukanmu, putraku.
Wak. Akhirnya kita bertemu, Wak.
Wah juga benar-benar sangat merindukanmu.
Aku juga, Wak.
Sudah lama kita tak bertemu.
Tidak akan aku lupakan.
Ini semua bodoh.
Penyerangan Pajajaran gagal total.
Rencana Saloka yang benar-benar bodoh.
Dan Nyai Rompang.
Begitu mudahnya terpedaya.
Sebaiknya aku kembali ke Lemah Sugih.
Memiliki rasa terhadapku.
Gimana Rai Kian Santang?
Rai Kian Santang sedang bertarung menghadapi Sadewa.
Bantu Rai Kian Santang.
Biar aku yang menghadapi.
Kau

Terima kasih sudah bantu kami.
Bawa mereka ke istana.
Kenapa kamu teh malah tidur di sini?
Tidur di sini kayak itu gara-gara kamu.
Tuh lihat tuh.
Saya jadi ketiban orang ini.
Lihat nih, bibir saya jadi bengkok kieu.
Muka kamu jadi kayak gitu, Amin.
Malah balik lagi. Amin.
Aduh, Amin kebalik lagi.
Udah aja sendiri.
Cepat bangun atuh.
Raka, ada apa?
Apa yang kau pikirkan?
Apa Walang Sungsang itu rakamu?
Dia adalah rakaku.
Karena dia putra sulung Ibunda Ratu Subanglarang.
Dia terhitung raiku juga.
Tentu saja, Raka.
Karena kau adalah putra sulung dari Ayahanda Prabu Siliwangi.
Di mana Rai Kian Santang bertarung, Rai? Sepertinya di belakang istana, anak muda. Baiklah. Rai, aku permisi. Aku harus
Kakek tunggu di sini.
Aku yang akan memulai serangan ini.
Aku akan mengeluarkan jurus kujang kembar.
Rupanya kau telah pasrah.
Untuk mengantarkan nyawamu untukku, Kian Santang.
Aku mempasrahkan diri.
Hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena semua ini terjadi.
Aku akan mengantarmu ke Tuhan.
Dengan jurus panas sekali.
Aku akan mengeluarkan jurus kujang kembar.